Direktorat Tindak Pidana Korupsi Bareskrim Polri hari ini memanggil Silviana Murni.
Silvi akan dimintai keterangan terkait kasus dugaan korupsi pembangunan Masjid Al-Faus di Komplek Wali Kota, Jakarta Pusat.
Silvi yang diperiksa sebagai saksi dalam kasus ini akan diperiksa di kantor Bareskrim sementara di Gedung Ombudsman Jakarta.
Sebelumnya Silviana Murni pada 20 Januari juga dipanggil oleh Bareskrim Polri.
Terkait dugaan kerugian negara dalam kasus dana hibah yang diterima Kwarda Gerakan Pramuka DKI Jakarta.
Dan kita akan ke kawasan Kuningan, Jakarta, sudah ada Arman Helmi di Gedung Ombudsman Jakarta.
Selamat pagi Arman, jadi sekarang kasusnya sudah naik ke penyidikan.
Sebetulnya apa yang kita bisa katakan, seperti apa peran dari Silviana Murni untuk kasus tersebut?
Apalagi ada dua kasus yang menyeret nama Silviana Murni.
Baik, selamat pagi teman-teman.
Dhania dan juga Anissa, memang betul sekali.
Dapat saya informasikan kembali bahwa kedatangan Silviana Murni ke gedung Ombudsman Republik Indonesia.
Dalam rangka pemeriksaan atas kasus penyelewengan dana pembangunan Masjid Al-Faus.
Di Kompleks Kantor Wali Kota Jakarta Pusat.
Tadi beliau datang sekitar pukul 9 dan pukul 10 pagi ini direncanakan akan diperiksa oleh Direktorat Tindak Pidana Korupsi Bareskrim Polri.
Dari data yang ataupun juga informasi yang saya peroleh bahwa Silviana mengatakan kontrak kerja dengan pihak kontraktor sudah ditandatangani.
Tapi bukan oleh dirinya sendiri, namun kontrak kerja dengan kontraktor itu ditandatangani oleh PLH atau petugas pelaksana harian Wali Kota Jakarta Pusat.
Saat itu yaitu Rispen Sitinjak, karena memang pada saat penandatanganan kontrak dengan pihak kontraktor.
Silviana sendiri saat itu sedang mengikuti pelatihan di Lembaga Pertahanan Nasional Lemhanas selama 9 bulan.
Dan Silviana juga mengatakan bahwa memang dirinya sendiri tidak langsung menandatangani kontrak kerja tersebut.
Dan Direktorat Tindak Pidana Korupsi sendiri sudah menyelidiki kasus penyalahgunaan pembangunan Masjid Al-Faus ini sejak 6 Desember 2016.
Jadi kurang lebih sudah sebulan yang lalu karena ini masih memasuki bulan Januari. Jadi.
Sejak 6 Desember 2016, Direktorat Tindak Pidana Korupsi telah menyelidiki kasus dugaan penyalahgunaan pembangunan Masjid Al-Faus periode 2010.
Di mana pada saat tersebut Silviana Murni masih menjabat sebagai Wali Kota Jakarta Pusat.
Dan Polri juga terus memeriksa dan mengembangkan kasus ini karena memang sudah mendapatkan laporan dari berbagai lembaga swadaya masyarakat.
Kemudian dana pembangunan masjid ini juga telah menggunakan anggaran pendapatan belanja daerah atau APBD DKI.
Sebesar 27 miliar rupiah.
Yang digelontorkan pada tahun 2010, kemudian pada tahun 2011 ditambahkan atau digelontorkan lagi sebesar 5,6 miliar rupiah.
Jadi totalnya sudah 32 miliar lebih.
Dan dalam kasus ini memang polisi sudah memeriksa kurang lebih ada 20 orang saksi.
Di mana 20 orang saksi ini dimintai keterangan dan juga termasuk dimintai keterangan salah satu sekretaris DKI Jakarta Saifullah.
Yang sempat menggantikan Silviana Murni sebagai Wali Kota Jakarta Pusat kala itu.
dan memang sejak dua ribu sepuluh
Dua pekan lalu pihak Direktorat Tindak Pidana Korupsi Barreskrim Polri sudah meningkatkan kasus ini dari tahap penyelidikan menjadi penyidikan.
Dan bukan hanya itu juga.
Dugaan pelanggaran dari pembangunan Masjid Al Faus ini bukan hanya satu-satunya kasus yang dialami atau dijalani oleh Silviana Murni sendiri.
Karena memang ada kasus lainnya yaitu penyalahgunaan dana hibah dari Pemprov DKI Jakarta kepada Kwarda atau Kwartir Daerah Pramuka DKI Jakarta.
Pada tahun 2014-2015 yang telah memakan biaya sebesar 13,62 miliar rupiah.
Di mana saat itu Silviana Murni sempat menjadi Ketua Kwarda Pramuka DKI Jakarta.
Dan pada periode itu juga Silviana Murni tengah menjabat sebagai Deputi Gubernur DKI Jakarta bidang budaya dan juga pariwisata.
ya arman jika kita ini berbicara mengenai kerugian negara ya tadi sudah disebutkan juga ini tentunya
Jika kita ini berbicara mengenai kerugian negara ya, tadi sudah disebutkan juga ini.

Proyek ini menghabiskan dana cukup besar, ada yang belasan miliar hingga puluhan miliar.
Tapi untuk kerugian negara sendiri, apakah polisi sudah menemukan berapa banyak sih sebenarnya kerugian negara dalam kasus-kasus ini?
Baik, teman-teman, memang untuk rincian atau detailnya berapa kerugian negara yang dialami oleh negara akibat dugaan kasus ini.
Memang saat ini Direktorat Tindak Pidana Korupsi sedang menggandeng Badan Pemeriksa Keuangan untuk memeriksa atau mengkalkulasi berapakah jumlah kerugian negara yang dialami saat ini.
Namun belum ada rilis ataupun juga keterangan resmi berapakah jumlah persis kerugian negara yang dialami akibat dua kasus ini.
Yaitu kasus pembangunan Masjid Al-Faus, masjid di kantor Wali Kota Jakarta Pusat.
Dan juga kasus dana penyelewengan penggelembungan dana dari Pemprov DKI Jakarta kepada Gerakan.
ini adalah perintah yang diperoleh oleh kuarda pramuka dki jakarta periode dua ribu empat belas dua ribu lima belas
Jadi sebetulnya Arman, jika kasus ini sudah dinaikkan tingkatnya ke penyidikan, itu berarti sudah ada bukti-bukti yang cukup kuat.
Mungkin bisa dirinci lagi oleh Arman, bukti-bukti kuat apa saja yang sudah dipegang oleh kepolisian ataupun penyidik dalam hal ini untuk menelusuri fakta-fakta yang ada.
Baik, menurut Kepala Bagian Penerangan Umum Mabes Polri, Kombes Martinus Sitompul mengatakan bahwa
Betul sekali pihaknya sudah meningkatkan kasus ini dari penyelidikan ke tahap penyidikan karena pihaknya sudah mengantongi sejumlah bukti kuat.
Bukti kuat itu ya yang sudah saya sebutkan tadi, yaitu mereka sudah menemukan adanya penyelewengan dana, yaitu pembangunan Masjid Al-Faus tersebut.
Penyelewengan dana tersebut yang mereka hitung dari periode 2010-2011 yaitu ada kurang lebih 32 miliar tadi.
Yang pertama dikucurkan atau digelontorkan 27 miliar.
kemudian pada tahun dua ribu sebelas
Setahun kemudian digelontorkan lagi 5,6 miliar rupiah maksud kami.
Dan itu dirasa sangat tidak masuk akal karena memang proses penghitungan sendiri untuk pembangunan masjid ini tidak sebesar itu.
Karena memang ditemukan adanya ketidakseimbangan antara spesifikasi barang dan juga realisasi pembangunan.
Dan di situlah yang menjadi salah satu bukti kuat sehingga bisa meningkatkan kasus ini dari penyelidikan menjadi penyidikan.
Terima kasih Arman Helmi atas laporan Anda langsung.
Dari Gedung Ombudsman Jakarta.
Memang ya masalah pembangunan ini ya terjadinya belum begitu lama.
Tahun 2010-2011 itu APBD-nya anggarannya memang kita ketahui ini ada dua kasus yang menyeret Silviana Murni.
Yang ya saat ini juga beliau sedang menjalani proses pilkada ataupun proses kampanye.
Menghitung hari ya, tiba-tiba ini mencuat menjadi cukup besar juga.
Itu dia banyak pihak yang mengatakan jangan-jangan ini politisasi belaka seperti kasus hukum yang menyeret Ahok juga.
Memang sudah ada keterangan resmi dari Kapolri juga menyatakan bahwa ini bukan masalah politisasi.
Ini adalah masalah yang kemudian diawali oleh adanya laporan dari masyarakat soal ada penggelembungan dana.
Ataupun ada pembangunan yang tidak sesuai dengan dana yang seharusnya digelontorkan.
Ahok pun menyatakan kalau ya kalau misalkan ini politisasi silakan ikuti saja jalur hukumnya.
Sama Sylvie juga mengatakan mau ikuti jalur hukumnya ya.
Ya, kita lihat saja nanti seperti apa tanggal 15, apakah sebenarnya ini akan berpengaruh ya kepada
Nah, itu masalah pengaruh juga kita lihat.
Meskipun ada banyak pihak juga mengatakan mungkin saja bisa pengaruh kan.
Misalkan kita bisa lihat nih kampanyenya sedang berjalan.
Pada waktu itu juga Ahok waktu pas banyak demo untuk kasusnya memang menurun elektabilitasnya.
Sekarang kita bisa lihat dari data yang dirilis ataupun survei yang dirilis banyak pihak di awal Januari ini.
Tipis bedanya dengan AHY, meskipun AHY dan juga Silvi masih berada di atas.
Masih unggul untuk beberapa survei.
Tapi kalau misalnya.
Kasusnya ini di-train dengan baik oleh tim pemenangan Silvi.
Mungkin ini tidak begitu mempengaruhi karena mereka mungkin punya strategi untuk menangkis isu-isu negatif.
Tapi propaganda negatif juga bisa keluar dari lawan-lawannya.
Apalagi mengingat yang tadi Daniar sebutkan juga, ini baru lagi sedang nomor satu kalau kita melihat dari segi elektabilitasnya ya.
Apa nanti kita tunggu saja karena tinggal menghitung hari.
Iya, 15 Februari ya, 11 Februari kita akan selesai masa kampanye.